Neng, kalau gitu Akang berangkat jualan dulu ya.
Dede, ayo silahkan duduk.
Kang Bos, Kang Bos mah duduk aja.
Biar Dede duduk di sini ya.
Iya, makasih, cuy.
Duh, Dedeh mah tahu aja kalau perut kita teh sudah lapar.
Dede masak apa?
Masak tempe orek sama tahu goreng, Kang.
Dede masak apa?
Mang teh sudah mulai hafal jam berapa Dedeh kalau kemari.
Kamu teh ke mana saja, Bagja?
Sudah berapa hari ini nggak kelihatan.
Bagja habis dari Jakarta sama Bandung, Mang.
Habis ketemu sama teman.
Di sana teh Bagja cari pasar.
kalau kita sudah berdua
Bagja pikir kalau kita sudah.
kalau kita sudah berdua
Siapa yang mau menampung?
siapa yang mau menampung
Betul kamu Bagja.
Mungkin itu salah satu kesalahan kita.
Kita itu cuma bisa menanam.
Tapi kita tidak pernah memikirkan.
Bagaimana caranya memasarkan?
Seharusnya teh memang seperti itu.
Seharusnya ada pasarnya dulu baru kita produksi.
Setelah ada yang menampung.
Baru kita tanam.
Jadi pada saat panen.
Bisa kejual produksinya.
Ini tuh udah jadi budaya.
Jadi sekarang ini.
Yang ada di pikiran mereka.
Kalau mereka itu sudah besar.
Mereka itu akan menjadi TKW.
Akan menjadi pembantu rumah tangga.
Menurut mereka sekarang itu sekolah.
Hanya untuk belajar tulis.
Sama belajar baca doang.
Gak perlu pinter.
Gak perlu juga melanjutkan ke SMA.
Karena sekarang ini.
Syarat minimal untuk menjadi TKW itu
Hanya lulusan SMP saja.
Dan bagi mereka yang cuma lulus SD,
Mereka itu bisa jadi pembantu rumah tangga di Jakarta.
Jujur ya, Sus.
Yang ada di dalam pikirannya Febri saat dia kabur.
Dia itu malah pengen jadi pembantu rumah tangga di Jakarta.
Anak yang punya nilai rata-rata 9.
Cuma pengen jadi pembantu rumah tangga doang.
Dan mereka itu udah punya jaringan.
Kamu tahu nggak?
Anak yang ada di Cibarengkok itu.
Dia itu udah punya majikan yang akan menunggu dia.
Yang akan menampung dia di Jakarta nanti.
Sebelum dia lulus SMP.
Saya bingung deh.
Sebenarnya ini orang-orang yang di atas sana tahu nggak ya hal ini?
Terus kalau mereka tahu?
Kenapa mereka gak berbuat apa-apa?
Jadi sekarang ini.
Anak anak itu sudah mempersiapkan diri.
Untuk menjadi pembantu rumah tangga di dalam negeri ataupun luar negeri.
Miris banget kan, Sus?
Kan Supersonic memang bikin TV baru.
Bukan bikin TV bekas.
Ngobrolnya berdua aja ya.
Maksudnya bikin model baru, Doi.
Di atasnya LED.
Biar sampai kelenger tuh.
Ngobrol terus berdua.
Maksudnya generasi di atas LED.
Apa itu, Kang Dadang?
Jelasin atuh, Dang.
Paling juga rambut rontok satu-satu.
TV buat anak anak.
Mak. Matahari udah.
Lempar sekarang, Mak. Duluan ya semuanya. Aceng.
Saya jemput Debbie, kamu jemput Jennifer, gimana?
Ustaz. Ustaz. Sudah waktunya zuhur. Maaf. Saya tahu. Saya hanya lagi ngetes kalian. Kalian tidak lolos tes.
Semestinya kalian sudah azan dari tadi. Kenapa semuanya harus nunggu perintah dari saya?
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Neng, alhamdulillah kelihatannya teh yang mau beli rumah teh suka sama rumahnya.
Mudah-mudahan rumahnya laku ya.
Alhamdulillah.
Akang jualan udah disiapin?
Kalau gitu Akang ganti baju dulu ya.
Neng, kalau gitu Akang berangkat jualan dulu ya.